Arab Saudi menutup pintu masuk untuk warga 20 negara termasuk Indonesia.
Larangan ini terhitung 3 Februari hingga waktu yang belum ditentukan.
Lalu bagaimana nasib calon jemaah umroh yang sedang menanti keberangkatan? Dalam waktu dekat bergabung Kepala Konjen KJRI Jeddah, Eko Hartono.
Assalamualaikum, selamat malam Pak Eko.
Selamat malam, Mbak Tiffany. Oke.
Pak Eko, penjelasan terkait dengan penutupan pintu masuk Saudi bagi warga dari 20 negara termasuk kita Indonesia.
Kemudian bagaimana nasib dari calon jemaah yang dalam waktu dekat ini sedang menanti kepastian berangkat, Pak Eko?
Memang betul bahwa kemarin pemerintah Saudi mengumumkan penutupan untuk sementara masuknya warga negara dari 20 negara, termasuk Indonesia di situ.
Untuk waktu yang belum dapat ditentukan kemudian.
Nah, memang ini berdampak kepada para jamaah Indonesia.
Baik yang masih ada di Saudi maupun yang tentunya nanti akan berangkat ke Arab Saudi ini.
Nah, data yang ada pada kita bahwa masih ada 480 jamaah Indonesia yang masih ada di Saudi.
Dan kita sudah mengatur agar supaya mereka segera bisa kembali ke tanah air segera setelah mereka menyelesaikan ibadahnya.
Termasuk tadi malam itu ada 80 jamaah umroh yang pulang dengan Citylink dan juga beberapa lagi dengan Saudi Airlines.
Oke, oke. Jadi untuk keberangkatan atau kepulangan dari yang sekarang sedang beribadah tetap sesuai on schedule, sesuai dengan jadwal begitu ya, Pak Eko ya.
Pak Eko, buka, iya bagaimana?
Kepulangan memang kita usahakan sesuai schedule.
Tapi memang dari koordinasi kami dengan pihak penerbangan dan muasasah, sepertinya para jamaah memang harus sedikit menyesuaikan dari rencana semula.
Jadi kalau rencana semula itu 12 hari, karena ini juga menyesuaikan dengan jadwal penerbangan, sepertinya ada sedikit pengurangan.
Tapi kita sudah beritahukan ke jamaah, mudah-mudahan mereka bisa menyesuaikan jadwal ibadahnya sehingga bisa kembali ke tanah air segera.
Oke, jadi dipercepat begitu ya Pak Eko ya.
Iya, ada yang dipecat.
Ini buka tutup kebijakan pintu Saudi terkait dengan ibadah umroh ini kan sampai batas waktu yang belum ditentukan.
Apakah kemungkinan ini juga akan berdampak pada pelaksanaan ibadah haji tahun ini?
Karena sekarang kan dari pihak penyelenggara ibadah haji mungkin sedang preparation, sedang bersiap-siap, begitu juga dengan calon jemaah haji.
Ya, memang kami juga belum tahu sampai kapan.
Kebijakan ini akan berlangsung.
Kalau ini berlangsung lama tentunya akan berdampak kepada persiapan haji tahun ini.
Tapi ini bukan kali pertama Saudi memperlakukan buka tutup seperti ini.
Terakhir kalau nggak salah pada minggu ketiga Desember tahun lalu.
Dan waktu itu kira-kira berlangsung sekitar 2 minggu.
Nah ini tentunya harapan kita ya, harapan kita kebijakan ini bisa segera ditinjau kembali, dicabut lah kalau gitu ya.
Dalam tempo segera. Mudah-mudahan lah, mudah-mudahan dalam 2 atau 3 minggu ke depan ini akan segera ditinjau kembali.
Tentunya pemerintah Saudi juga memperhitungkan perkembangan COVID.
Tapi mudah-mudahan dalam waktu segera bisa dicabut.
Ya, mudah-mudahan pengendalian pandemi di Indonesia juga bisa segera tertangani.
Karena ini yang menjadi salah satu alasan penutupan kan pintu masuk Arab Saudi untuk warga Indonesia.
Terima kasih Pak Eko sudah bergabung dengan CNN Indonesia Connected malam hari ini.
Kita akan menantikan kabar baik tentunya jika pintu Arab Saudi ini kembali dibuka untuk jamaah asal Indonesia.
Selamat malam.